Pemerintah Provinsi DKI Jakarta memperpanjang pembatasan sosial berskala besar hingga 11 Oktober.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Riza Patria mengatakan,
Perpanjangan ditetapkan karena masih ada potensi terjadinya kenaikan jumlah kasus positif COVID-19.
Jika pelonggaran PSBB dilakukan.
Meski demikian, ia menyebut sudah terlihat pelandaian kasus pada tahap awal diberlakukannya kebijakan ini.
Dalam 12 hari pertama pada September, peningkatan jumlah kasus aktif harian mencapai 49%.
Namun saat rem darurat ditarik, penambahan jumlah kasus aktif melandai hingga 12%.
Selain itu, dalam parameter angka reproduksi virus atau RT menunjukkan angka 1,9.
Atau lebih baik dibanding awal September.
Yang berada pada angka 1,5.
Riza berharap ada sinergitas kebijakan dengan daerah penyangga ibu kota. Ya.
Beberapa daerah di sekitar Jakarta sudah mengambil beberapa kebijakan yang mengikuti daripada kebijakan DKI Jakarta.
Tentu kami sangat bersyukur dan terima kasih atas pengertian pemahaman.
Sekalipun mungkin bentuknya beda, tapi mulai ada pengetatan.
Harapan kami daerah-daerah lain juga bisa bersinergi positif.
Di tingkat nasional, kasus COVID-19 tidak juga membaik.
Padahal dalam minggu terakhir bulan September, rata-rata penambahan kasus positif lebih dari 4.000 orang.
Hingga akhir September, jumlah korban meninggal dunia di Indonesia pun mencapai 10.740 jiwa.
Pakar epidemiologi Griffith University Australia, Diki Budiman mengatakan,
Banyaknya korban jiwa di sebuah negara menandakan lemahnya strategi.
Pemerintah dalam menghadapi pandemi.
Selain kurangnya pengetesan,
Besarnya jumlah penduduk dan penderita penyakit komorbid bisa menjadikan Indonesia sebagai epicentrum corona di dunia.
Ini sudah 7 bulan kita tidak belajar dari kesalahan, tidak belajar juga dari keberhasilan negara lain.
yang sudah menerapkan strategi strategi yang tepat itu dengan cepat dari awal

ini kalau dibiarkan ingat indonesia ini penduduknya banyak yang berisiko atau punya risiko
Biarkan, ingat Indonesia ini penduduknya banyak yang berisiko atau punya.

Potensi kita menjadi serius, menjadi sampai menjadi epicenter pun ada.
Gitu. Ini yang harus diwaspadai, apalagi dengan tren baik angka, terutama saya melihatnya angka kematian.
Di Indonesia, Jakarta masih menjadi provinsi dengan jumlah kasus tertinggi.
Disusul oleh Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat, dan Sulawesi Selatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Dan juga ketua dari Satgas Penanganan COVID, Doni Monardo.
Pak Doni, saya ingin melakukan evaluasi juga ya terhadap kebijakan yang diterapkan selama 6 bulan ini.
Kita ingat bahwa kita ada PSBB kan, sekarang sudah masuk ke yang disebut mengadaptasi dengan pola hidup normal.
Kita harapkan kan PSBB itu untuk kurvanya supaya flat sehingga menurun.
Nah, sementara kalau di tempat lain kan sudah masuk ke second wave, kita first wave-nya itu masih belum berakhir, itu pertama.
Tapi kemudian dilonggarkan, kita masuk ke transisi, adaptasi pola hidup baru.
Dengan harapan juga perekonomiannya kita ingin meningkatkan pada kuartal ketiga dan keempat.
Sebagai kunci supaya Indonesia tidak semakin terpuruk, perekonomiannya tidak masuk ke dalam resesi.
Karena kuartal kedua kita sudah masuk ke minus.
Mungkin Pak Doni, adakah semacam mungkin penyesalan atau evaluasi terhadap mungkin kita terlalu cepat?
Melonggarkan, memasuki masa transisi itu, apalagi kluster-kluster yang timbul itu lebih banyak di kluster perkantoran.
Atau klaster-klaster di tempat wisata dan juga lebih banyak orang sekarang berkerumun.
Untuk berbagai
Macam alasan ya, karena istilahnya sudah memasuki normal.
Tapi interpretasi dari normalnya itu kembali to back to business as usual.
Ini gimana Pak Doni?
Karena yang kita harapkan ya itu kan kurva flat atau menurun yang kita ada setelah PSBB justru semakin meningkat.
Baik, Mbak Desi, jadi begini.
Sejak diterapkannya Kepres tentang.
Kedaruratan kesehatan masyarakat.
Maka yang berlaku itu adalah undang-undang kekarantinaan.
undang undang nomor enam tahun dua ribu delapan belas
Nah, dalam undang-undang itu diatur.
Tentang ketentuan ada PSBB, ada apa namanya, ada karantina wilayah, ya, ada apa namanya karantina rumah, rumah sakit dan sebagainya.
Nah, intinya adalah.
Sampai hari ini kita masih berada dalam koridor undang-undang kekarantinaan kesehatan.
Belum ada pencabutan.
Kemudian sama juga status bencana nasional non alam.
Sampai sekarang belum ada perubahan.
Jadi seluruh wilayah nasional kita, artinya setiap jengkal tanah yang ada di wilayah nasional kita.
Itu berlaku kedua undang-undang tadi.
Nah, PSBB ini.
Adalah salah satu bagian dari cara menghadapi pandemik.
Di dalam undang-undang kekarantinaan kesehatan tadi.
Nah, siogianya semua orang harus mematuhi ketentuan yang ada dalam menghadapi pandemi.
Kemudian tiap daerah itu ada perbedaan.
Saya melihat antara lain masalah kepemimpinan, kebersamaan.
Dan juga semangat dari seluruh komponen yang ada.
Masalah COVID ini tidak akan pernah bisa diatasi oleh pemerintah sendiri.
Dan juga tidak mungkin bisa diatasi oleh masyarakat sendiri.
Saya, Anda, kita semua.
Bisa saling mengancam.
kalau ada diantara kita kita bisa saling mengancam

Tetapi kita satu sama lainnya bisa saling melindungi.
Kalau kita disiplin dan saling mengingatkan.
Jadi seseorang itu disiplin tidak cukup.
Kalau dia tidak mampu mengajak orang di sekitarnya untuk disiplin.
Cepat atau lambat, dia pasti akan terpapar COVID.
Kalau orang-orang di sekitar dia ada yang terpapar.
Nah, menghadapi.
Wabah COVID seperti ini, yang dibutuhkan adalah kesadaran kolektif.
Kesediaan satu sama lainnya saling mengingatkan.
Kalau tidak bisa dilakukan seperti itu, cepat atau lambat COVID akan menghampiri kita.
Jadi inilah yang menjadi persoalan yang paling sulit ketika disiplin.
Kepatuhan kepada protokol kesehatan masih rendah.
Nah, di sinilah juga kewajiban dari seluruh komponen, siapa saja.
Untuk melihat figur-figur apa atau figur siapa yang bisa menyampaikan pesan kepada masyarakat untuk patuh.
Pak Doni, tapi kan kita ini sudah 7 bulan lah, itu masuki 7 bulan ya. Ini kan bukan sesuatu yang baru lagi.
Ketua Satgas ini, apa kira-kira yang masih perlu diperbaiki ya?
Pemerintah pusat, daerah, masyarakat, akademisi, ilmuwan, tentu juga semua komponen termasuk media. Bagaimana sejauh ini?
In it together, kerjasama.
Mbak Desi, Bapak Presiden Jokowi dalam suatu sidang kabinet menekankan tentang menggali kearifan lokal.
Agar bisa dijadikan sebagai salah satu cara untuk mengurangi kasus COVID ini.
Termasuk juga peran dari wanita, ibu-ibu PKK.
Nah, saya melihatnya ada satu hal yang sangat penting.
Kalau kita semuanya bisa menggerakkan tokoh-tokoh ibu, baik di tingkat pusat maupun sampai di tingkat RT RW.
Kenapa? Sosok ibu itu adalah sosok yang sangat dipatuhi oleh kita semua.
Kita adalah anak dari seorang ibu.
Dan banyak daerah ya, kalau sudah ada kata-kata dari seseorang.
Kalau kamu nggak patuh, nanti kamu jadi anak durhaka.
Nah, kalimat seperti ini mungkin perlu kita dengungkan.
Bahwa mereka yang tidak patuh adalah durhaka.
Kenapa? Secara tidak langsung kalau dia pulang ke rumah.
Dia bisa menulari orang tuanya, terutama ibu.
Kalau ibunya itu menderita komorbid, ya tentu sudah mungkin lansia, tentu akan fatal.
Nah, kalau seperti saya katakan tadi, lantas tidak tertolong bisa meninggal.
Akan bisa menjadi seorang anak yang durhaka.
Dan tiap daerah harus kita cari cara yang tepat.
Supaya kepatuhan masyarakat ini bisa pulih, bisa cepat.
Ada Inpres nomor 6 tahun 2020 sudah diterapkan di sebagian daerah.
Bahkan Jakarta juga DKI mendapatkan denda dari mereka yang melanggar.
Tapi kan ternyata itu tidak cukup.
Jadi momen ini saya menghimbau kepada seluruh masyarakat Indonesia.
Untuk menyampaikan kepada para ibu untuk lebih rajin, lebih sering.
Mengingatkan semuanya tentang patuh kepada protokol kesehatan.
Menggunakan masker, menjaga jarak, menghindari kerumunan.
Dan juga tentunya mencuci tangan ya.
Kalau ini semakin sering disampaikan oleh figur seorang ibu.
Rasanya tidak ada anak yang berani menolak.
Nah, inilah yang penting kita cermati.
Tiap daerah mungkin punya figur-figur tertentu, tolong ini dimanfaatkan.
Dengan berbagai macam kekuatan yang ada di daerah.
Melalui media massa, mungkin juga lewat pertemuan pertemuan terbatas ya.
Sehingga semua orang terpanggil hati dan jiwanya untuk menghargai pesan ini.
Ini adalah pesan dari orang tua, pesan dari ibu kita, demikian.
Daerah yang sekarang ini masih belum ada kasusnya atau sudah bisa mengendalikan.
Sehingga satu bulan terakhir tidak ada kasus positif, tidak ada angka kematian.
Dan yang sakit semuanya sembuh, itu bukan berarti lantas mereka bisa santai-santai.
Jadi selama pandemi ini terjadi, berlangsung, belum ada satupun daerah yang betul-betul aman.
Efektif dalam melakukan pekerjaannya untuk bekerja sama dan juga kalau awal-awal kan itu Pak Noni langsung di bawah presiden, sekarang kan di bawah komite penanganan COVID.
Apa kira-kira yang masih perlu diperbaiki baik dari segi komunikasi, kolaborasi, kerjasama?
Didengarkan nggak misalnya Satgas COVID ini dalam kebijakan?
Sekarang ini masalah koordinasi komunikasi.
Saya agak berkurang bebannya.
Jadi artinya yang selama ini semuanya lari kepada gugus tugas ya.
Sekarang sudah mulai terbagi lah ya.
Masalah koordinasi dengan kementerian lembaga sudah ada Pak Erick Thohir.
Ya, yang juga ikut turun langsung bertemu dengan sejumlah tokoh.
Kemudian untuk urusan kebijakan sudah ada Menko Perekonomian.
Yang menyusun program untuk mengatur masalah kebijakan.
Saya sendiri merasa juga sangat nyaman karena sebagian tugas ini sudah ada yang menangani.
Kalau dulu kan semuanya diarahkan kemari.
Dan saya juga kasihan dengan para staf saya yang bekerja tanpa henti 24 jam.
Bahkan kami harus tidur di kantor selama 3 bulan pertama.
Nah, dengan adanya komite dan juga ada.
Tim pelaksana yang dipimpin oleh Pak Erick, ada pembagian tugas.
Sehingga saya lebih fokus kepada hal-hal yang berhubungan dengan masalah yang terjadi di lapangan.
Memang tidak sedikit persoalan persoalan di lapangan itu yang belum tuntas semuanya.
Masih ada masyarakat yang mengambil alih jenazah.
Masih ada yang keberatan dilakukan pemeriksaan sebagainya.
Nah, semakin hari.
Tim-tim ini sudah semakin terbiasa menghadapi persoalan-persoalan di lapangan.
Berdasarkan pengalaman sebelumnya.
Nah, di sini juga saya melihat.
Seperti contoh ya.
Di Jawa Timur, di Surabaya.
Bonek salah satu organisasi yang membantu kami sekarang.
Jadi awalnya banyak yang merasa pesimis.
Tentang bagaimana penanganan di Jawa Timur, terutama di Surabaya.
Tetapi lewat organisasi organisasi yang ada di tengah masyarakat.
Diikutsertakan, termasuk juga bantuan dari sejumlah tokoh di daerah.
Tokoh agama terutama.
Ini bisa meningkatkan kesadaran masyarakat.
Tapi kan tidak mungkin kami turun tangan ke seluruh provinsi.
Jumlah kami juga akan terbatas.
Jadi pengalaman-pengalaman ini kita harapkan bisa diikuti oleh seluruh daerah.
Daerah yang sekarang ini masih belum ada kasusnya.
Atau sudah bisa mengendalikan.
Sehingga satu bulan terakhir tidak ada kasus positif.
Tidak ada angka kematian.
Dan yang sakit semuanya sembuh.
Itu bukan berarti lantas mereka bisa santai-santai.
Jadi selama pandemi ini terjadi, berlangsung.
Belum ada satupun daerah yang betul-betul aman.
Kalau mereka tidak hati-hati, mereka tidak waspada.
Dan mengabaikan aturan tadi.
Suatu ketika pasti akan kena.
Jadi kolaborasi, koordinasi.
Hal yang sangat penting sekali.
Kemudian harus ada sebuah kekuatan untuk selalu berkoordinasi.
Tapi sekarang merasa lebih efektif atau tidak, Pak?
Dengan adanya komite ini?
Ya, pembagian tugas kan sudah.
Dari hasilnya itu sendiri.
Justru kan hasilnya yang kelihatan adalah angka yang meningkat.
Pembagian tugas kan sudah jelas.
Jadi saya khusus penanganan masalah kesehatan.
Di sini pun saya bekerja sama dengan banyak teman-teman sekarang.
Dari media ada yang langsung terjun bersama kami sekarang.
Kemudian ada tim yang sebelumnya sudah bekerja dari awal.
Yaitu tim data dan tim pakar yang jumlahnya juga cukup besar ya.
Kemudian ditambah dengan organisasi baru.
Yaitu tim perubahan perilaku atau bidang perubahan perilaku.
Di mana dalam bidang ini ada tiga sub bidang.
Yang pertama adalah sub bidang edukasi.
Yang dipimpin oleh Pak Hari dari Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Yang sasarannya adalah kalangan muda.
Kenapa kanal muda?
Padahal mereka sebagian besar belum mengikuti kegiatan tatap muka, pelajaran tatap muka.
Tapi ternyata mereka sudah kena COVID.
Jadi kita harapkan tim ini.
Tim untuk program edukasi bisa menyasar seluruh pelajar seluruh Indonesia.
Mungkin mereka kalangan muda.
Kalau mereka terpapar COVID, mereka tidak terlalu berbahaya.
Mereka bisa pulih, mereka bisa sekarang udah banyak yang paham.
Makanya durasi kesembuhan sekarang sangat cepat.
4, 8 hari, 12 hari, 14 hari udah sembuh.
Dulu kan lama sekali.
Kemudian yang berbahaya yang tadi Mbak Desi sampaikan, menulari.
Kelompok rentan, ya, lansia dan penderita komorbid.
Nah, kemudian sub bidang yang kedua adalah sub bidang sosialisasi.
Nah, kita memanfaatkan jaringan BKKBN.
Kita pernah sukses dalam penanganan KB pada masa lalu.
Dan manajemennya kita manfaatkan sekarang ini.
Ada 1,2 juta penyuluh.
Mulai tanggal 1 September yang lalu.
Ini sudah mulai bergerak.
Termasuk kerjasama tadi dengan BPS untuk mendata sejauh mana.
Tingkat kepatuhan masyarakat terhadap protokol kesehatan.
Kemudian bidang yang ketiga itu atau sub bidang yang ketiga adalah mitigasi.
Nah, di sini gabungan kolaborasi dari pakar di bidang psikologi ya.
Nah, ke depan daerah-daerah mana yang masih sulit?
Masih sulit untuk menerima konsep.
Tim akan menyasar daerah-daerah itu.
Sehingga diharapkan akan ada perubahan.
Kemudian ada bidang penanganan kesehatan yang dipimpin oleh Profesor Dr. Akmal Taher.
Yang mana tim ini gabungan dengan Kementerian Kesehatan.
Sasarannya adalah yang tadi Mbak Desi sampaikan.
Meningkatkan testing dan pemerataannya.
Karena sekarang ini kan testing.
Mayoritas di Jakarta.
Nah, sementara walaupun sudah banyak yang setiap hari ya.
Sudah di atas 30 ribu.
Tapi belum merata.
Nah, ini tim ini nanti akan bertanggung jawab untuk bersama dengan Kementerian Kesehatan.
Bapak Presiden sudah menugaskan Menteri Kesehatan untuk menata.
Agar pemerataan itu bisa terjadi di seluruh wilayah.
Nah, tracing di sini juga masih belum optimal.
Nah, tim ini nanti akan bekerja sama dengan puskesmas.
Termasuk juga dengan beberapa lembaga kesehatan dari luar, dari dunia.
Yang akan membackup program tracing.
Termasuk menyiapkan 5 orang untuk setiap puskesmas dalam program tracing.
Dan juga meningkatkan testing.
Kemudian masalah isolasi dan treatment.
Ya, tentu kita harus tingkatkan kapasitasnya.
Kita ini seperti berperang.
Dan kalau kita mau belajar dengan teorinya Sun Tzu.
Sebenarnya untuk menghadapi COVID ini bukanlah sesuatu yang sangat sulit ya.
Kenali dirimu, kenali musuhmu, kenali medan perangmu.
Kali kau berperang, 1000 kali kau akan menang. Dalam rilis yang dikeluarkan Ikatan Dokter Indonesia hingga 29 September atau selama 6 bulan pandemi COVID-19 di seluruh Indonesia, jumlah dokter yang gugur mencapai 127 orang, yang meliputi 66 dokter umum dan 59 dokter spesialis, yang 4 di antaranya guru besar, serta 2 orang dokter residen. Sementara itu, provinsi dengan
Jumlah dokter yang meninggal akibat COVID-19 terbanyak adalah Jawa Timur, yaitu 31 orang, kemudian disusul Sumatera Utara 21 orang, DKI Jakarta 17 orang, dan Jawa Barat 11 dokter. Di samping itu, tenaga kesehatan lain terus menjadi korban. Per 29 September, tercatat 92 perawat meninggal akibat COVID-19. Ketua
Kehidupan baru sehingga klaster penularan terus terbentuk. Di Indonesia cukup tinggi angka kematian tenaga kesehatan.
Ini adalah suatu fenomena yang luar biasa yang melanda negeri kita.
Bahwa tenaga kesehatan atau petugas kesehatan adalah
Garda terdepan dalam pemberi pelayanan kesehatan.
Tapi kalaupun kita sepakat mereka adalah benteng terakhir di negeri ini.
Dalam rangka kedaruratan kesehatan masyarakat.
Untuk melayani masyarakat yang terkena pandemi COVID.
Jangan sampai benteng terakhir ini jebol.
Menurut Ketua Umum Persatuan Perawat Nasional Indonesia Harif Fadilah,
Perlindungan terhadap tenaga kesehatan merupakan tanggung jawab semua pihak.
Mulai dari pemerintah, pengelola layanan kesehatan, hingga masyarakat.
Pasien-pasien yang positif atau meninggal karena COVID-19.
Juga semakin bertambah banyak.
Layanan kesehatan lama-kelamaan tidak bisa mampu menampung.
Untuk itu, lebih baik kita mencegah dengan selalu melaksanakan 3M.
Menyikapi hal tersebut, baik IDI maupun PPNI meminta masyarakat.
Selalu mematuhi protokol kesehatan, seperti mencuci tangan dengan sabun.
Memakai masker, dan menjaga jarak.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Jadi Pak Doni sendiri merasa bahwa ini merupakan salah satu kunci ya.
Dari keberhasilan menangani COVID di Indonesia ini.
Meningkatkan kesadaran masyarakat untuk menggunakan masker.
Menjaga jarak dan juga untuk tidak melakukan kerumunan ya.
Ya, kita dulu kan Mbak Desi pernah saya sampaikan.
Kita ini seperti berperang.
Dan kalau kita mau belajar dengan teorinya Sun Tzu.
Sebenarnya untuk menghadapi COVID ini bukanlah sesuatu yang sangat sulit ya.
Kenali dirimu, kenali musuhmu, kenali medan perangmu.
1000 kali kau berperang, 1000 kali kau akan menang.
Nah, sekarang COVID. COVID ini siapa yang bawa?
Jenis makhluk apa?
Dulu kita kenal flu burung, ada flu babi, yang bawa kan hewan.
Kalau ini yang manusia.
Supaya kita tidak terpapar COVID.
Maka kita harus menghindari satu sama lainnya.
Tapi kan kenyataannya tidak semua orang bisa memahami.

Sulit sekali menjelaskannya.
Menjelaskannya tidak terlalu sulit.
Tetapi melaksanakannya itu tidak semua orang bisa melakukannya dengan mudah ya.
Nah, ini yang harus kita sampaikan kepada banyak pihak.
Bahwa kalau kita ingin terhindar dari ancaman COVID,
Yang pertama ya tentu harus jaga jarak.
Jarak satu sama lainnya di mana pun juga itu harus memperhatikan jaga jarak.
Itu memberikan sebuah data yang kami peroleh.
Tetapi mereka terpapar COVID.
Karena anggota keluarganya yang membawanya.
Nah, tentu akan ada pertanyaan.
Siapa yang menulari COVID kepada anggota keluarga di rumah?
Padahal di antara anggota keluarga di rumah tidak ada yang sakit.
Belakangan baru ketahuan ada yang bergejala ringan.
Artinya kita-kita ya, terutama kalangan muda.
Yang aktivitasnya sangat tinggi di luar.
Berpotensi menjadi pembawa virus di tengah keluarganya.
Nah, kalau seandainya di tengah keluarga itu ada kelompok rentan.
Ya, ada lansia dan ada yang menderita komorbid.
Maka konsekuensinya akan terinfeksi.
Kemudian sakit ringan, sakit sedang, sakit berat, kritis.
Bahkan bisa mengakibatkan meninggal dunia.
Siapa yang salah?
Perasaan bersalah itu harus selalu tertanam di tengah-tengah kita semua sekarang ini.
Bahwa secara tidak langsung.
Sebenarnya kita bisa menjadi silent killer.
Kita bisa menjadi pembunuh potensial.
Kepada keluarga kita.
Nah, kalau sudah keluarga kita jadi korban.
Kalau sakit diobati sembuh, alhamdulillah.
Tapi kalau sakit lantas tidak bisa terobati.
Dan wafat, yang nyesal siapa?
Daripada menyesal di kemudian hari.
Maka sekarang ini.
Sebelum betul-betul ada sebuah.
Diberikan kepada kita semua.
Kita harus bersabar.
Kita harus menahan diri.
Sampai kapan? Nah, inilah emosi kita sekarang diuji.
Oleh alam, oleh Tuhan Yang Maha Kuasa.
Untuk kita mampu menjaga stamina dengan baik.
Jadi kuncinya karena ini merupakan virus.
Adalah pada diri kita sendiri.
Harus tetap menjaga kedisiplinan ya.
Untuk memproteksi apalagi keluarga yang rentan.
Dan jaga jarak.
Menggunakan masker, mencuci tangan.
Ini saya rasa pesan yang harus terus menerus disampaikan.
Sehingga betul-betul merupakan bagian dari yang apa kita lakukan.
Kita sekarang kan selalu.
Tes tiap minggu ketemu orang.
Tes swab itu, tapi bisa kita mendapatkan COVID ini kapan saja.
Dan di mana saja itu masalahnya kan Pak.
Nah, satu pengalaman Mbak Desi.
Saya di sini menerima orang setiap hari itu.
Tidak kurang dari 7 kali pertemuan.
Bahkan pernah satu hari itu 11 kali pertemuan.
Dengan orang yang berbeda.
Nah, kalau saya tidak hati-hati.
Dan saya tidak mungkin menolak orang yang datang ke tempat saya.
Apalagi mereka datang dari daerah, dari luar kota.
Sudah sekian lama menunggu untuk mengurus beberapa persoalan.
Yang berhubungan dengan COVID, dengan masalah kebencanaan.
Dan ternyata setelah mereka kembali.
Saya baru dapat kabar bahwa mereka ada yang positif COVID.
Tapi karena di sini aturan protokol kesehatannya ketat.
Maka ya kita alhamdulillah sampai sekarang masih bertahan.
Nah, sejak adanya rapid test swab antigen.
Yang tadi Mbak Desi juga merasakan ya. Lewat hidung.
Itu kita lihat akurasinya jauh lebih bagus dibandingkan rapid test antibody.
Yang menggunakan metode pemeriksaan darah.
Kalau ini kan yang diperiksa adalah kita punya air liur ya, air liur.
Nah, ternyata akurasinya bagus. Nah.
Mereka yang mau masuk ke BNPB, ke ruang saya.
Ya, sekarang harus kita proteksi betul.
Karena kalau saya selaku kepala Satgas tertular COVID kan jadi kurang bagus.
Jadi saya minta maaf kepada teman-teman yang datang kemarin harus dilakukan swab semata-mata untuk proteksi.
Jadi kita harus menganggap diri kita itu seolah terancam gitu.
Nah, kalau kita sudah merasa diri kita seolah terancam.
Maka kita harus memproteksinya. Seolah terancam.
Dan seolah olah kita bisa mengancam orang lain juga karena.
Kita pun bisa mengancam orang lain.
Jadi sekali lagi Mbak Desi, masalah ini adalah masalah yang sebenarnya bisa kita atasi dengan baik.
Kalau kita mengetahui cara mengatasinya.
Tetapi kalau kita lalai, kita anggap enteng, nah di situlah proses terjadinya transmisi.
Nah, secara keseluruhan ini jadi istilahnya APD, hazmat, obat-obatan dan lain sebagainya sudah kalau terjadi.
Misalnya lonjakan lebih tinggi lagi ataupun second wave dan lain sebagainya.
Pak Doni cukup confident bahwa kita dengan jumlah tenaga medis yang sangat terbatas ini, Indonesia masih bisa ya menanganinya.
Karena ya kesan dunia lah seolah olah Indonesia tuh perlu dihindari sekarang karena penanganannya itu tidak sangat mengkhawatirkan.
Gitu.
Kasus positif COVID-19 di tanah air semakin bertambah dan bantuan dari tenaga medis sangat dibutuhkan demi kesembuhan pasien.
Namun, agar tidak kelelahan dalam menangani pasien, Ikatan Dokter Indonesia atau IDI meminta pemerintah mengevaluasi aturan jam kerja tenaga medis di tengah pandemi.
ketua satgas covid sembilan belas pak doni
ketua satgas covid sembilan belas pak doni
ID, Zubairi Djoerban menilai waktu kerja 40 jam selama sepekan bagi dokter di tengah pandemi terlalu berat dan meminta jam kerja menjadi maksimal 35 jam dalam sepekan.
Serta adanya pembagian 4 hingga 5 shift dalam satu hari.
Pada masa pandemi 40 jam masih terlalu berat untuk tenaga medik, jadi harusnya dikurangi 35 jam misalnya.

Nggak boleh terlalu lama ada di ruang COVID. Jadi shiftnya nggak boleh untuk yang terkait COVID langsung.
Tidak boleh seperti dulu hanya 3 shift dalam sehari. Saya kira memang harusnya dibuat 4 sampai 5 shift pergantiannya setiap hari.
Kepala Bidang Koordinator Relawan Medis Satgas COVID-19 Joseph F. William juga mengakui.
Saat ini, para tenaga kesehatan di lapangan sudah mulai keletihan dan kewalahan menghadapi jumlah pasien positif COVID-19 yang terus bertambah.
Cuman pertanyaannya nih, nanti kita sampai kapan nih kita masih tahan ini?
Dan kalau misalnya sudah sistem kesehatan ini ambruk, nah ini yang jadi masalah.
Jadi mohon bantuan daripada masyarakat untuk sama-sama kita bekerja sama, patuhi protokol kesehatan.
Hindarkan untuk berkumpul.
Jaga jarak, cuci tangan, pakai masker.
Itu ya selalu.
Sebelumnya, hasil penelitian Fakultas Kedokteran Universitas Indonesia pada 4 September lalu menunjukkan.
Menurut WHO, burnout syndrome adalah stres kronis yang disebabkan tekanan pekerjaan.
Dan ditandai dengan kelelahan fisik dan emosional.
Ikatan Dokter Indonesia mengatakan pentingnya dukungan psikososial atau perhatian serta penghargaan terhadap kinerja para tenaga kesehatan dalam menangani pasien COVID-19.
Tim Liputan CNN.
Indonesia. Ya, Pak Doni, sekali lagi kan sudah masuk ke bulan ke-7, kita lihat mungkin angkanya terus meningkat, kita masih belum bisa mengurangi banyak faktor tadi.
sosialisasi komunikasi tapi juga mungkin kebijaksanaan
Tapi juga mungkin kebijakan yang ternyata tidak mendukung untuk meredam ya angka COVID itu sendiri.
Ini bagaimana bisa berikan sedikit apa yang sudah ada kemajuan dalam 7 bulan ini dalam kemampuan kapasitas kita untuk menangani COVID?
Mbak Desi, yang pertama adalah kemajuannya ya. Angka kesembuhan kita itu mengalami peningkatan yang sangat pesat ya.
Yang semula angka kesembuhan kita cuma 30.
Artinya semakin banyak pasien yang sembuh dan semakin banyak dokter yang mampu menangani pasien dengan lebih baik.
Kemudian kasus tinggi oke.
Memang ada satu hal yang kita lihat, angka meninggal ya, angka kematian itu relatif masih di atas rata-rata global ya.
Kita masih berada di sekitar 4,1, 4,2, sementara global sekitar 3,5.
Padahal ketika awal terjadi angka kematian kita itu berada pada posisi 9.
Sekian. Karena jumlahnya kan waktu itu juga masih lebih relatif kecil dibanding.
Sehingga persentasenya lebih tinggi lah.
Tetapi kalau kita lihat persentase yang wafat pun antara pada periode pertama itu saya ikuti perkembangan ya.
Sebelum Lebaran Idul Fitri itu rata-rata masih di bawah 40.
Kemudian setelah Lebaran Idul Fitri itu meningkat di atas 40.
Nah, kemudian setelah liburan panjang kemarin ada peningkatan lagi, rata-rata sudah di atas.
Bahkan beberapa kali pernah di atas 100 gitu.
Bahkan di Jawa Timur, sesuai dengan penjelasan dari Ibu Gubernur Jawa Timur.
Dan kami lihat datanya komorbid yang tertinggi adalah diabetes.
Iya. Nah, ini yang membuat Indonesia tuh unik ya. Banyak sekali penderita diabetesnya kan juga di.
Jadi tiap daerah beda-beda. Kalau yang di Kalimantan Selatan dengan Sulawesi Selatan.
Angka yang pernah saya perhatikan itu adalah hipertensi.
Ya.
Jadi tiap daerah itu perlu melakukan pendataan sehingga bisa mendapatkan suatu kesimpulan.
Sehingga ketika kita semua sudah tahu mereka yang punya risiko tinggi, ini harus kita lindungi.
Nah, setiap rumah sakit dan juga dokter yang merawat masyarakat harus memberikan informasi.
Anda adalah penderita komorbid dengan risiko yang cukup tinggi.
Sehingga mereka bisa melakukan proteksi terhadap diri sendiri.
Demikian juga para pimpinan di sejumlah lembaga kantor-kantor.
Ya, harus lebih perhatian, harus lebih memperhatikan kepada keselamatan karyawannya.
Tanyakan setiap karyawan, kalau ada di antara mereka yang punya risiko tinggi, ya sudah paksakan tidak usah ke kantor.
Dengan cara begitu, maka pimpinan telah mampu melindungi warga masyarakat, bisa melindungi karyawannya.
Karyawan ini kan aset.
Nah, secara keseluruhan ini jadi.
Istilahnya APD, hazmat, obat-obatan dan lain sebagainya sudah kalau terjadi misalnya lonjakan lebih tinggi lagi ataupun second wave dan lain sebagainya.
Pak Doni cukup confident bahwa kita dengan jumlah tenaga medis yang sangat terbatas ini, Indonesia masih bisa ya menanganinya.
Karena ya kesan dunia lah seolah olah Indonesia tuh perlu dihindari sekarang karena penanganannya itu tidak sangat mengkhawatirkan gitu.
Obat-obatan yang tahu persis.
Bapak Menteri ya, mungkin saya nanti takut keliru.
Yang jelas sejauh ini belum ada keluhan kepada kami.
Ya, mudah-mudahan bisa tertangani.
Kemudian kesan ya, sekali lagi ini adalah perang.
Perang opini juga.
Dan kita jangan sampai termakan oleh opini yang dibentuk.
Saya melihat beberapa video yang beredar di grup-grup WhatsApp dan juga dikirimkan ke saya.
Adanya negara-negara tertentu yang katanya itu bebas dari COVID.
Ternyata faktanya ketika ada warga negara kita yang pulang dari negara tersebut.
Jumlah yang kena COVID juga banyak.
Nah, jadi ini juga harus kita ingatkan.
Marilah kita bersatu ya untuk menghadapi COVID ini.
Kita tidak boleh termakan oleh isu-isu yang mempengaruhi kekompakan kita.
Dalam berbangsa dan bernegara.
Kompak saja atau bersatu saja, kita belum tentu bisa berhasil mengatasi COVID.
Apalagi kalau kita tidak bersatu.
Jadi kuncinya itu ya, kita harus tetap gotong royong, sosialisasi, komunikasi itu semua harus dijalankan.
Dan yang lebih penting lagi tidak membuat masyarakat itu semakin bingung ya.
Interpretasi Pak Doni terhadap kata-kata new normal, adaptasi kebiasaan baru ini apa sebenarnya?
Saya mengatakan ini bagian daripada upaya untuk merubah perilaku.
Kalau kita tidak mampu untuk melakukan perubahan perilaku, ya sampai kapan pun tidak akan bisa.
Kalau kita semua bisa bergerak secara paralel.
Ya, pusat, daerah, tokoh-tokoh semua masyarakat.
Yang dari awal kami menerapkan suatu konsep kolaborasi pentahelix berbasis komunitas.
Seluruhnya ada di situ.
Satgas ini adalah representasi dari pentahelix.
Semua unsur ada di sini sekarang.
Sebut saja dari kalangan agama ada, dari akademisi ada, dari peneliti ada, ya, bahkan dari media juga ada.
Banyak teman-teman lainnya yang bergabung di Satgas ini.
Jadi sekali lagi, kebersamaan menjadi kunci utama kita untuk menghadapi COVID.
Saya mengulangi lagi, bersatu saja belum tentu kita berhasil menangani COVID, apalagi kalau kita tidak bersatu.

tidak ada negara yang sampai sekarang betul betul sihat

Negara dengan ekonomi terkuat di dunia, dengan sistem kesehatan terbaik di dunia, dengan dokter-dokter yang jumlahnya juga sangat fantastik.
Dengan rasio antara penduduk dengan dokter, ternyata juga kan tidak mampu.
Angka kematiannya juga jauh lebih tinggi.
Jadi sekali lagi kita semua harus percaya diri.
Kita semua harus yakin apa pun kebijakan yang dikeluarkan oleh pemerintah pasti sudah melalui pertimbangan-pertimbangan.

semoga hari ini selalu maksimal
Jadi Pak Doni sendiri merasa bahwa biasa ya cobaan yang kita hadapi ya.
Kita berharap sebenarnya nih setelah 3 bulan atau 4 bulan itu COVID berlalu, tapi ternyata semakin parah. Mungkin ke depan.
Dan juga pelajaran yang perlu diperbaiki lah untuk ke depannya.
Supaya tidak diulangi lagi kalau ada kesalahan ya.
Apa yang didapatkan Pak Doni selama 7 bulan ini?
Selain tentu saja pentingnya melakukan komunikasi, sosialisasi, dan edukasi.
Yang jauh lebih gencar lagi terhadap masyarakat.
Apa mungkin yang kira-kira perlu sekali diperbaiki?
Kepedulian yang lebih tinggi.
Untuk kenali ancamannya, siapkan strateginya, ketahui masalahnya, carikan solusinya.
Jadi setiap persoalan yang ada itu harus diketahui dulu masalahnya seperti apa.
Kemudian dicarikan solusinya.
Kemudian dalam proses pengambilan keputusan, dalam kondisi seperti sekarang ini.
Ya, harus melibatkan banyak pihak.
Banyak pihak, pakar, terutama pakar di bidang epidemiologis.
Pakar di bidang kesehatan masyarakat, ya, termasuk juga para antropolog, sosiolog.
Jadi keputusan yang dikeluarkan itu harus betul-betul berdasarkan pertimbangan yang matang.
Dan yang lebih penting adalah komunikasi publik.
Bagaimana menyampaikan pesan yang tetap harus membangun sikap optimis.
Percaya diri, tetapi juga tidak mengurangi nilai-nilai.
Sehingga setiap langkah-langkah dan penjelasan yang disampaikan.
Itu bisa ditangkap sebagai pesan positif.
Karena kalau bicara tentang masalah kekurangan.
Tidak ada negara yang sampai sekarang betul-betul siap.
Negara dengan ekonomi terkuat di dunia.
Dengan sistem kesehatan terbaik di dunia.
Dengan dokter-dokter yang jumlahnya juga sangat fantastik.
Dengan apa namanya?
Rasio antara penduduk dengan dokter ternyata juga kan tidak mampu.
Angka kematiannya juga jauh lebih tinggi.
Jadi sekali lagi kita semua harus percaya diri.
Apa pun kebijakan yang dikeluarkan oleh pemerintah.
Pasti sudah melalui pertimbangan-pertimbangan.
Nah, demikian juga kita harapkan.
Di tingkat daerah, provinsi, kabupaten, kota.
Kebijakan-kebijakan diambil.
Itu melibatkan banyak pihak.
Sense of involvement-nya itu.
Sehingga semua merasa menjadi bagian.
Kita harus lebih banyak lagi melibatkan seluruh pihak.
Sehingga ketika ada suatu kegiatan.
Semuanya merasa inilah kita, ya.
Kita bahwa kita ini mampu bekerja sama.
Bahwa kita bisa mengatasi secara bersama-sama.
Belum tahu kapan COVID ini akan berakhir.
Kerjasama, gotong royong menjadi modal utama kita.
Dan inilah modal sosial kita yang paling bagus.
Ya, rasa kepedulian.
Dan juga tentu saja kedisiplinan.
Tapi Pak Doni sendiri merasa cukup efektif sebagai pemimpin?
Sampai saat ini?
Atau Ya, bicara disiplin, frustrasi mungkin dalam tidak didengarkan mungkin.
Kalau frustasi tidak ya.
Kadang-kadang juga timbul rasa apa namanya.
Ya terima aja.
Udah pesan kita sampaikan.
Tapi tidak semuanya bisa dilaksanakan.
Tapi ya saya dengan tim di sini tidak boleh.
Tidak boleh kendor ya, tidak boleh apa namanya.
Apalagi ketua.
Ini Satgas harus hands on kan?
Harus paling ini ya untuk efektif ya.
Ya tetap, ya kita tetap bekerja.
Hanya kalau dulu kita tidur full di sini.
Nggak pulang ke rumah.
Sekarang kita bisa pulang pada hari Jumat malam.
Dan kembali lagi hari Minggu sore. Jadi buat weekend
Itu jadi.
Ya, mudah-mudahan enggak.
Ini pengabdian, ini kehormatan.
Ya, tidak ada perubahan mental.
Ini sebuah kepercayaan yang luar biasa.
Yang diberikan oleh Presiden.
Selaku kepala negara.
Dan kami semua di sini tetap bekerja dengan senang hati.
Kesehatan tetap dijaga kan, Pak Doni?
Ya, kesehatan tetap dijaga.
Penting sekali nih.
Kesehatan, harus imunitas ya.
Tapi kelihatannya bioskop tidak akan terlalu buru buru dibuka ya ini.
Saya salah satu penggemar film ya.
Apalagi saya dengar katanya November nanti James Bond mulai ini.
Tapi karena situasi seperti ini.
Sekali lagi kita harus bisa menahan diri.
Kita memulai aktivitas itu dengan prakondisi.
Lantas koordinasi antara pusat, daerah, dan kementerian lembaga.
Dan yang terakhir monitoring dan evaluasi.
Ketika ada kegiatan yang diambil.
Lantas ternyata tidak efektif atau menimbulkan masalah.
Maka tidak perlu ragu-ragu untuk melakukan evaluasi.
Iya, Pak Doni, karena ini kita kan harus ya lakukan sosialisasi.
Supaya masyarakat juga lebih disiplin.
Silakan pesan langsung kepada masyarakat.
Supaya kita ini menjadi tanggung jawab setiap orang di Indonesia ini.
Untuk supaya angka COVID ini tidak naik terus?
Ya, kepada seluruh masyarakat Indonesia.
Saya berpesan kita semua harus fokus kepada upaya melakukan perubahan perilaku.
Dengan cara meningkatkan disiplin.
Disiplin dan disiplin, patuh kepada protokol kesehatan.
Kemudian tiap daerah juga upayakan mencari figur-figur tertentu.
Yang dapat menyampaikan pesan tersebut kepada masyarakat.
Kalau kita patuh dengan ketentuan yang ada.
Maka saya yakin Indonesia akan bisa tampil sebagai pemenang.
Indonesia akan bisa keluar dari krisis ini.
Dan kita tetap harus menjaga kekuatan bangsa kita.
Harus selalu kompak, jangan ada yang saling menyalahkan.
Di mana saja, di pusat dan di daerah.
Saling melengkapi, saling mendukung.
Dan satu lagi bahwa kebersamaan ini menjadi kunci bagi kita dalam menghadapi COVID.
Baik, terima kasih banyak Pak Doni Monardo.
Ini suatu tugas yang sangat berat.
Dan kita juga harapkan Pak Doni tetap sehat untuk bisa melakukannya secara efektif.
Dan kita harapkan kalau kita kerjasama, kita serius.
Tapi tetap optimis dan tentu saja kita disiplin.
Seperti dikatakan oleh Pak Doni, COVID ini suatu hari akan berlalu.
Sekali lagi Pak Doni, Ketua Satgas Penanganan COVID.
Terima kasih banyak atas insightnya.
Dan demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Dan acara ini juga dapat Anda saksikan di cnnindonesia.com.
Dan juga di YouTube ya, Insight with Desi Anwar.
Dan jangan lupa stay.
Pakai masker terus.
Sering cuci tangan.
Terima kasih dan bye bye.